Silahkan Ustadz dipimpin. Siap. Awas jangan rebutan.
Awas, yang tertib, jangan rebutan, yang tertib jangan rebutan. Ayo semua berbaris, berbaris.
Ayo, ayo. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Teratur, teratur. Ini kalau Ya.
Bisa dipegang, dipegang ya. Terus sambil baca Bismillahirrahmanirrahim.
Kamu tau nggak? Kayak orang mau mandi di empang. Pakai sarung begitu.
Mandi di empang. Tahu nih.
Ini ada baju ihromnya nih, tuh. Di atas kasurnya Haikal.
Berarti Haikal Ustadz yang nyembunyiin karena di atas kasurnya Haikal. Makanya nyari itu pakai.
Mata. Udah tahu nggak sengaja lempar aku kekencengan. Bukan gitu sob, bukan. Tadi.
Oh, lihat baju ihram lu orang jatuh di bawah, sob. Nah, habis itu Haikal ambil deh. Cuma mungkin lemparnya.
Kekencangan aja, sob. Ya elah, bilang aja kalian itu sengaja mau umpetin, ya kan?
Sobri, kalau aku mau nyembunyiin itu, aku taruhnya di tong sampah. Bilang aja kamu sengaja ya kan? Ah, ini anak sombong banget ya. Stop.
Udah, hei. Aduh Sobri, Sobri. Yang penting kan udah ketemu baju ihromnya, hah? Lagian kamu juga sih kebiasaan.
Buang sampah sembarangan, naruh barang juga jadi sembarangan. Sekarang kamu ganti bajunya.
Terus kamu ke lapangan. Fahim ta? Assalamualaikum.
Sekarang semuanya sudah berkumpul, Ustadz akan jelaskan sedikit ya. Pakaian ihram itu disunahkan.
Berwarna putih. Ya, artinya mengenakan pakaian ihram itu kita akan memulai untuk melaksanakan ibadah.
Haji ataupun umroh. Cara mengenakannya pun gampang ya. Untuk perempuan, kalian mengenakan seperti mukena.
Untuk sholat. Nah, kalau untuk laki-laki itu ada dua bagian kain, ya. Yang satu dipakai seperti sarung.
Tidak memakai.
yang satu dipakai seperti sarung

dan tidak memakai baju dalaman lagi
Kalian selempangkan kain yang buat selendang itu.
Di atas bahu kiri ke arah tangan kanan bawah.
Jangan sampai terbalik.
Coba dicek tolong yang lain.
Ya, udah benar atau belum?
Tadi sudah dijelaskan oleh Ustadz Ridwan.
Kalian boleh mengecek satu sama lain di antara kalian.
Masih ada yang kurang pas.
Atau ada yang juga mungkin mulai turun kainnya.
Dibenerin lagi ya.
Sekarang kita akan melaksanakan proses manasik.
Di antara lain ada tawaf, syai, kemudian lempar jumroh.
Nanti pada saat pelaksanaannya.
Perhatikan baik-baik Ustadz Ridwan.
Jangan ada yang ngobrol.
Dan jangan ada yang bercanda.
Semuanya harus dilakukan secara khusyuk.
Baik, kalau begitu sebelum kita memulai.
Tawaf, syai dan lain sebagainya.
Kita membaca talbiah terlebih dahulu.
Labbaik Allahumma labbaik.
Labbaik Allahumma labbaik.
Labbaik Allahumma labbaik.
Labbaik la.
Laka labbaik.
Labbaik la syarika laka labbaik.
Awas jangan rebutan.
Wah, yang tertib, jangan rebutan.
Yang tertib, jangan rebutan. Ayo semua berbaris, berbaris.
Labbaik Allah.
Labbaik.
Labbaik la.
Teratur. Ini kalau bisa dipegang dipegang.
Terus sambil baca.
Itu baru kita.
Kau tak perlu harta untuk jadi sempurna.
Permata indah hanya di dalam jiwa.
Allahu Akbar.
Ini baru manasik, baru latihan.
Bangun apa mau dihukum?
Aku dulu, aku dulu.
Wa.
Tepat sasaran, tepat sasaran.
Semuanya harus pakai niat ya.
Merupakan salah satu simbol perlawanan.
Kenapa seperti itu?
Karena upaya perlawanan melawan godaan setan.
Karena setan tidak akan pernah menyerah.
Setiap umat manusia.
Jadi lempar jumroh ini adalah.
Semangat kita untuk melakukan perlawanan.
Lempar lagi yang semangat.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mundur, mundur, mundur. Balik ke posisi, balik ke posisi. Antri kebagian. Alhamdulillah, ini Pak De bawa.
Jangan berebutan ya.
Kalau ada yang nggak kebagian.
Tenang, ntar positi ambilin lagi di dapur.
Silakan. Duduk, duduk. Ayo makannya duduk.
Bagian satu bawa.
Nah, duduk. Makannya duduk.
Bismillah, duduk, makannya duduk.
Ya, silakan duduk dulu, duduk dulu.
Makan yang tertib baik sambil kalian makan, para santri sekalian.
Ustadz Musa yang mulia dan santun ini ada pengumuman penting.
Coba tolong dengarkan.
Jadi 2 hari lagi kita akan menyambut bulan suci Ramadan.
Ya, dengerin ustadznya ya.
Seperti biasa setiap tahunnya pesantren Kunanta memiliki acara rutin.
Maka dari itu kita akan mengadakan pawai.
Pak Ustadz, kita bawa sepeda lagi.
Aduh, aduh, aduh.
Bukan Lukman, kita pawai untuk menyambut bulan suci Ramadan ya.
Yang indah, soalnya kan Allah itu suka keindahan.
Oh, siap, Ustazah.
Ditempel di sini Kunanta.
Amalia, kamu gak mau ikut gunting?
Enggak ah, Ustazah.
Kalau misalnya jari-jari Inces Lia yang lentik-lentik ini kegunting gimana ayo?
Kan sakit Ustazah, sakit tapi berdarah.
Terus gak sengaja kena tangan kita.
Kan bahagia, Ustazah.
Guntingnya kan tajam.
Kalau misalnya kita nggak sengaja kegunting.
Jarinya, ntar jari kita gundul kayak gini dong.
Apa enggak ada kegiatan yang lebih lembut, Ustazah?
Amalia, Najwa, Utami.
Kalian itu ya.
Ku gunting nanti kuku kalian.
Udah, Butet.
Kalau memang kalian gak mau gunting-gunting.
Mendingan kalian siapin balon aja ya.
Ustazah tinggal sebentar ya.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Assalamualaikum Pak Srikiti.
Eh, ada siapa ya?
Aduh, aduh.
Aduh, Pak Srikiti.
Bambu ini untuk apa ya?
Buat bikin obor.
Jadi nanti ini.
Dipotong pendek-pendek.
Diisi minyak tanah.
Terus kita sundut.
Maaf Ustadz, sudah sampai mana ya?
Oh iya, baik baik Ustadz.
Udah dah, begini aja.
Nanti ngeliat langsung jadinya aja.
Lihat langsung jadinya ya.
Aja.
Pak Srikiti.
Ridwan.
Maaf nih ganggu sebentar ya.
Karena nanti kita akan kedatangan tamu istimewa nih Pak Srikiti.
Masya Allah, tamu istimewa, Ustadz.
Udah, Pak Srikiti nanti juga bakal tahu kok.
Kalau tamu yang datang ya.
Nanti tolong bukain gerbangnya ya.
Baiklah kalau begitu.
Siap laksanakan, Ustadz.
Ya udah, kalau gitu saya langsung pamit ya.
waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh
Nah, gitu.
Saya mau balik ke gerbang.
Ya, mau menunggu tamu istimewa yang datang.
Oke, siap laksanakan, Pak Srikiti.
Pasrikiti, Pasrikiti.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Pasrikiti.
Kok tidur tiduran di jalan?
Begini katanya mau jaga gerbang.
aduh aduh aduh
Kebangetan banget.
Kebangetan.
Muterin bambu.
Kagak lihat ada saya.
Kan jadi kena saya.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, Serege.
Aku nggak sengaja.
Tadi mau nanya ini taruh di mana?
Aduh, udah sekarang bawa aja noh.
Bawa ke Pakde.
Pakde lagi di sono.
Indra diam.
Enak banget nih.
Di padang pasir.
Kalau punya hobi tuh jangan suka dihukum aja.
Kalian mau gak?
Oh ya udah ya udah.
Aku ambilin buat kalian.
Tumben baik Haikal.
Haikal tuh juga punya hati yang mulia dan cantik.
Nggak bisa.
Aku tuh dari tadi ngeliat kamu kayaknya mukanya lemes.
Capek lagi dihukum.
Es jeruk buat kamu.
Itu mana sungguh.
aduh aduh aduh aduh aduh